Ya, memang jalan tol Soroja yang kemudian menghubungkan Soreang Bandung dengan Pasir Koja Bandung.
Memasuki masa uji coba setelah diresmikan langsung oleh Presiden Joko Widodo Senin lalu.
Ya, namun berbagai kendala masih ditemukan pengguna jalan tol ini.
Jalan Tol Soroja sepanjang 10,5 km ini mempunyai jalur utama sepanjang 8,5 meter saja.
Jalan bebas hambatan tersebut menghubungkan daerah Soreang di Kabupaten Bandung.
dengan gerbang tol Pasir Koja, salah satu akses menuju kota Bandung.
Sejak diresmikan pada Senin 4 Desember lalu, masyarakat pun diperbolehkan menggunakan jalan tol ini untuk sekedar uji coba.
Meski berbagai kendala harus dilalui warga.
Nyaman, layak dipakai, tinggal sedikit-sedikit aja lah yang kurang-kurangnya.
Dibandingkan dengan jalur biasa? Jalur biasa.
Jalur Soreang. Kayaknya nikmatan jalan sini deh daripada jalan luar macet, parah.
Parah macet lah kalau jalan luar.
Nggak ada, bagus, bagus, jalannya bagus.
Nggak ada. Tinggal perambuan mungkin yang agak belum ini.
Ya, kecewa banget, Pak.
Masalahnya kan muternya jauh lagi, belum bisa ditunggu jam 2 harus nyampe Soreang.
Kan ya. Sudah dengar kabar bahwa dibuka ini?
Udah dengar, Pak, udah dengar.
Dari kapan dibuka?
Malah tadi saya baca koran itu dari arah yang tutup itu hanya tol tengah aja.
Kan karena perangkat lunaknya belum siap.
Makanya saya coba beranikan ke sini kan gitu.
Ya minimal kalau memang belum dibuka, itu kan harus ada pemberitahuan dari sana.
Kalau enggak ya petugas kayak di sana gimana?
Mau ini sih Pak, ada perlu ke sini gitu, ke Katapang.
Dari mana tadi masuk?
Dari Caringin, Pasir Koja.
Harusnya udah bisa, kenapa tadi kena AGS ya?
gak tahu belum dibuka
Acara Rambu tadi mungkin.
Ya tadi mah ini sih.
Kan ada buka itu kan ngegeser dikit.
Jadi kita masuk, ada yang lain juga sih yang masuk.
Jadi kita ngikutin nempel gitu.
Jalan Tol Soroja memiliki 5 gerbang.
Di antaranya Gerbang Kutawaringin Barat dan Timur,
Serta gerbang di daerah Marga Asih Barat dan Timur.
Namun saat uji coba berlangsung,
Hanya gerbang dari Soreang yang bisa dilalui.
Adapun gerbang Pasir Koja justru tidak bisa mengarah ke gerbang exit tol Soreang.
Sehingga banyak pengguna jalan tol yang terjebak.
Dan harus keluar.
Di gerbang terdekat.
Tampaknya masyarakat masih harus menanti jalan tol Soroja terintegrasi.
Dengan jalur lain yang ada di Jalan Tol Purbaleunyi.
Di beberapa titik juga masih terlihat alat berat yang beroperasi kerja.
Dan para petugas yang masih memperbaiki sambungan kabel untuk penerangan.
Tadinya saya hendak menggunakan tol Soroja dengan memasuki gerbang.

Namun nyatanya saya tidak bisa keluar dari gerbang exit pas.

Meski sudah diresmikan satu hari lalu oleh Presiden Joko Widodo.
Namun nyatanya Tol Seroja ini belum bisa difungsikan secara maksimal.
Arta Wimaditya, Bandung.